Sebanyak 49 brand kendaraan roda 4, roda 2, dan kendaraan komersial meramaikan pameran.
Otomotif Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS 2023. Dalam GIIAS kali ini ada
5 brand otomotif pendatang baru yang mencoba menarik perhatian konsumen Indonesia, yaitu Neta,
Maxus, Haval, GWM Tank, dan Ora. Semuanya merupakan brand asal negeri tirai bambu. Saat ini saya sudah
Ada di boothnya Neta, menjadi salah satu brand otomotif asal Tiongkok yang baru bergabung.
Di industri otomotif Indonesia. Nah, Neta ini menjual atau memajang tiga produk, ada Neta.
U, Neta V, dan juga Neta S. Nah, Neta V ini menjadi salah satu produk yang sudah ditawarkan kepada
Masyarakat dengan sistem pre-booking. Kita lihat yuk dalamnya kayak gimana.
Sekarang kita udah ada di interiornya Neta V. Nah, hampir sama-sama kebanyakan mobil listrik yang
Udah dijual di Indonesia, interiornya cukup modern tapi juga minimalis. Dan ini tablet siapa gede
Banget nih ada di sini. Nah, layar berbentuk seperti tablet ini berfungsi sebagai head unit.
Andaikan aja ini bisa dilepas, mungkin konsumennya seneng ya. Beli mobil, bonus tablet. Lihat dari warna
Warna yang tersedia di Neta V sendiri, kayak ada biru, ada pink. Kelihatannya mobil ini menyasar
generasi anak muda ataupun orang tua yang memiliki mobil yang lebih kecil dari mobil yang tersebut

Nah, Neta sendiri di Indonesia nantinya akan berfokus untuk menjual mobil-mobil.
Otomotif terbaru selanjutnya yang juga masih sama-sama dari Tiongkok adalah Maxus. Dan ini dia
Produknya Maxus Mifa 9. Sebenarnya brand Maxus adalah anak perusahaan dari Sek Motor yang juga menjadi
Induk dari Wuling Motors dan juga MG Motors yang udah lebih dulu masuk ke Indonesia. Jadi mobil ini
Sama kedua brand tadi masih saudaraan. Kita lihat yuk gimana interior dari mobil ini.
Wah, nyaman banget di dalam sini nih. Posisi duduknya, fiturnya juga banyak, dan bahkan untuk mengoperasikan
Beberapa fitur yang ada di dalam mobil ini cukup disentuh lewat layar yang ada di sisi kanan.
Juga sisi kiri, penumpang yang ada di bagian tengah. Dan mobil ini ternyata cocok buat dijadiin.
Salah satu transportasi buat para pejabat yang bentar lagi mau kampanye. Bisa dadah-dadah able di sini nih.
Tuh, dadah. Pilih saya, pilih saya, gitu kan. Mobil ini juga jadi MPV premium pertama di Indonesia yang
Menggunakan teknologi berbasis energi listrik. Dan kalau tadi kita lihat interiornya, serta juga
Desain eksteriornya udah ketebak lah ya. Kalau mobil ini mirip sama salah satu produk yang juga
Udah dijual di Indonesia. Clue pertama, asal Jepang. Clue kedua, kayaknya dipunyai oleh kebanyakan orang.
Kaya yang ada di Indonesia. Alphard. Sekarang saya udah ada di booth-nya Haval, GWM Tank, dan juga Ora, di mana ketiga brand ini adalah
Brand otomotif baru asal Tiongkok yang tergabung dalam satu induk perusahaan yang sama, yaitu Great.
Wall Motor atau disingkat jadi GWM. Nah, masing-masing brand ini punya spesialisasi tersendiri. Apa aja?
Pertama ada Haval. Kalau diartiin ke bahasa Indonesia artinya ingat. Beda ya, beda. Haval ini punya karakter mobil.
Yang cocok buat anak muda. Jadi di Indonesia bakal main di kelas compact SUV yang udah banyak tuh pemainnya.
Tapi sayangnya mobil ini belum merilis berapa harganya.
Yang kedua ada GWM Tank. Dari namanya cukup serem ya, tapi tenang aja kok.
Mobil ini nggak punya senjata kayak yang dipakai buat perang ataupun tank-tank perang itu.
Dan kalau lihat dari desain eksteriornya, ini lebih mengarah kepada big SUV yang di Indonesia juga udah ada pasarnya.
Lihat interiornya juga sepertinya berkiblat sama mobil-mobil buatan Eropa gitu.
Wow, terdengar kuat ya, tapi tidak sekuat tank baja lah pastinya.
Yang ketiga ada Ora. Kayak bahasa Jawa ya, tapi mobilnya bukan dari Jawa, melainkan dari Tiongkok. Namanya aja Ora.
Nah, mobil ini punya teknologi berbasis energi listrik.
Dan kalau lihat desainnya, mirip-mirip ya sama Mini Cooper ataupun VW Beetle dari Eropa sana.
Dan kalau lihat warna yang dipajang di sini, warnanya cukup unyu-unyu ya.
Jadi cocok buat generasi milenial ataupun kaum hawa yang pengen nyobain mobil listrik.
Meski memiliki karakteristik berbeda, masing-masing menggunakan teknologi yang sama.
Yakni teknologi berbasis energi listrik, baik hybrid ataupun full electric vehicle.
Saat membuka GIIAS 2023, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan,
Kehadiran brand otomotif asal Tiongkok menjadi bukti suburnya iklim investasi di sektor otomotif Indonesia.
Brand baru otomotif Tiongkok yang hampir semuanya telah berkomitmen untuk melakukan manufaktur produknya di tanah air.
Disebut akan membuka lapangan pekerjaan dan transfer teknologi baru bagi dunia industri.
Ya tentu kita lihat EV-nya banyak yang masuk dan harganya terjangkau.
Dan ini sebagian besar akan masuk dengan pola CKD dan tentu diharapkan meningkatkan persaingan di otomotif.
Kelima brand baru ini menyusul brand-brand asal Tiongkok yang sudah lebih dulu meramaikan pasar otomotif Indonesia.
Di antaranya Wuling, DFSK, MG Motor, Seres, dan Chery.
Albi Pratama, Baramaestro, Tangerang, Banten.